Kita melihat dulu etiologinya itu apa, karena mungkin individu itu mengalami depresi.
Ada tumpukan box, ada tumpukan sampah juga di sini.
Untung ya ini ada di luar ruangan. Kebayang nggak sih kalau ini semua ada di dalam satu ruangan?
Terus kita tinggal di situ.
Aduh, pasti bau dan juga jadi sarang penyakit.
Tapi anehnya ada beberapa orang yang bisa tinggal dengan tumpukan-tumpukan sampah.
Ataupun juga tumpukan-tumpukan box seperti ini.
Kira-kira gimana ya ceritanya? Penasaran? Yuk kita cari tahu.
Jorok dan menjijikan, begitulah ungkapan ketika
Melihat video kondisi kamar penghuni kos yang viral di media sosial.
Terlihat jelas tempat tidur, meja, dan sampah berserakan.
Dengan air dari kamar mandi yang mengalir di kamar kos itu.
Keadaan ini dikaitkan dengan gangguan mental, kegemaran menimbun barang atau hoarding disorder.
Dikutip dari cnnindonesia.com, kondisi hoarding disorder ditunjukkan ketika seseorang kesulitan membuang barang.
Dan lebih senang menimbunnya hingga menumpuknya.
Faktor penyebab penyakit mental ini adalah kepribadian yang sulit mengambil keputusan.
Sejarah keluarga, menjalani hidup penuh tekanan atau stres,
Serta pengalaman buruk menyakitkan di masa lalu.
Salah seorang yang pernah mengalami kebiasaan menumpuk barang atau gejala hoarding disorder adalah Arditama.
Ia mengaku kebiasaan ini dimulainya sejak masih menghuni kos pada tahun 2000.

Ini masih kerap ia lakukan di unit apartemen yang ia huni saat ini meski sudah mulai berkurang.
Waktu di kosan iya itu kerasa sekali gitu.
Dan ketika makin gede tempat tinggalnya, si menumpuk barang itu nggak kelas sebagai isu.
Karena kan space-nya lebih gede, jadi nggak kelihatan menumpuk.
Kalau untuk tumpuk-tumpuk barang itu kayaknya masih di level medium ya.
Karena begitu kerasa udah sumpek sendiri, nanti beberes sendiri seperti itu.
Kerasa kan ya kalau misalnya udah hawanya nggak enak, terus kayak visually nggak terlihat nyaman.
Gitu. Biasanya udah mulai ini sih gerak sendiri buat beberes.
Cuma memang on the weekday kalau lagi hari kerja tuh kan kadang capek ya pulang kantor.
Jadi kayak langsung taruh barang di mana aja, all over the place.
Besok baru diangkut lagi.
Itu jadi kayak siklus sih yang sampai sekarang masih sering dilakukan.
Sebagian orang menilai untuk mencegah hoarding disorder harus dimulai dari diri sendiri.
Yakni dengan peduli terhadap kebersihan.
Dan memfilter antara kebutuhan.
Dengan keinginan.
Kalau saya sih, kalau misalkan kayak plastik bekas makanan.
Ataupun kardus-kardus bekas makanan.
Itu lebih baik dibuang ya.
Karena memang itu sudah tercemar juga dengan menempelnya makanan-makanan sisa yang kita sudah makan.
Terus kalau misalkan untuk kayak kardus-kardus mungkin bekas elektronik seperti TV.
Ataupun yang lain-lain yang masih kepakai.
Sih itu disimpan dulu kalau saya.
Emang saya lebih suka kebersihan sih, bener.
Karena kan kalau kita ngumpulin sampah itu jadi penyakit.
Penyakit jadi sakit.
Itu bakal keluar biaya, waktu gitu loh.
Kenapa kita nggak ngejaga kesehatan kita agar nggak keluar biaya, nggak keluar waktu?
Jadi waktu kita tuh digunakan untuk hal yang positif gitu.
Kalau saya sih balik lagi ya.
Beli sesuai kebutuhan aja.
Diskon siapa yang nggak suka gitu kan.
kalau perempuan apalagi
Tapi kalau saya sih ya kalau beli butuh ya baru saya beli.
Sepatu ya kalau udah punya tiga ngapain lagi saya beli.

Hoarding disorder dapat disembuhkan dengan pengobatan secara medis maupun psikis.
Untuk pengobatannya ini kita harus bersama-sama ya.
Kita tidak bisa berdiri sendiri.
Kita melihat dulu etiologinya itu apa.
Jadi maksudnya penyebabnya itu apa?
Karena mungkin individu itu mengalami.
Depresi, mengalami gangguan gangguan mental.
Itu kita juga harus bersamaan dengan dokter secara fisiknya.
Namun kalau secara psikologisnya.
Saya selalu memberikan terapi dengan psikoterapi.
Psikoterapi itu adalah terapi perilaku kognitif.
Jadi kita juga memanipulatif lingkungan misalnya saja.
Kita harus menekan keinginan-keinginan individu tersebut.
Untuk menimbun barang-barang.
Coba yuk.
Kondisi itu lebih sering terjadi pada pria kelompok dewasa tua.
Usia 55 tahun ke atas.
Walau tidak menutup kemungkinan perempuan atau remaja muda.
Juga mengalami kondisi serupa.
Hoarding disorder, meski bukan termasuk penyakit yang berbahaya,
Atau hanya gangguan pada psikologis.
Namun apabila dibiarkan, ini dapat menyebabkan menurunnya kualitas kehidupan seseorang.
Yang berdampak pada kesehatan.
Ada beberapa hal yang dapat Anda lakukan agar terhindar dari hoarding disorder.
Yang pertama adalah lihat ruangan tempat tinggal Anda.
Apakah ada barang yang menumpuk?
Jika iya, mulai kelompokkan barang-barang tersebut sesuai dengan kegunaannya.
Apabila tidak berguna, dapat Anda buang atau Anda hibahkan.
Sehingga sekalian bersedekah.
Yang kedua adalah letakkan tempat sampah di sudut-sudut ruangan yang mudah terjangkau.
Sehingga Anda tidak malas untuk membuang sampah.
Oh ya, jangan biasakan membuang sampah pada tempat sampah hingga sampai penuh.
Karena ini bisa menjadi sarang penyakit.
Yang ketiga adalah lakukan pembersihan ruangan secara berkala.
Jika perlu, foto tuh before afternya agar ada kepuasan tersendiri ketika Anda melakukan bersih-bersih.
Jadi lebih semangat.
Dan yang keempat adalah pemicu hoarding disorder.
Ini biasanya adalah kepribadian dan riwayat keluarga.
Kebanyakan adalah tekanan hidup atau stres.
Oleh karena itu, Anda harus pandai-pandai mengelola stres Anda agar bisa melakukan hal-hal positif.
Bisa seperti bersih-bersih ataupun juga berolahraga.
Sehingga Anda terhindar dari hoarding disorder.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.